Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI Jakarta.
Menargetkan panitia khusus banjir Jakarta.
Akan segera dibentuk pekan depan.
Pembentukan pansus banjir dinilai penting.
Untuk mengevaluasi penanganan masalah banjir.
Di DKI Jakarta.
Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI.
Gembong Warsono menyatakan pihaknya menghormati.
Hak politik masyarakat DKI.
Yang mengajukan class action pada Pemprov DKI.
Pembentukan Pansus Banjir Jakarta penting.
Dilakukan untuk evaluasi bersama.
Terkait sistem pencegahan dan penanganan banjir.
Di DKI. Nantinya evaluasi DPR.
DKI di lapangan akan dikumpulkan.
Dan disampaikan pada Gubernur DKI.
Terutama dalam mengatasi masalah banjir.
Kalau targetnya minggu depan.
Sih mudah-mudahan pimpinan bisa.
Menyetujui sehingga segera dibentuk.
Itu dalam rangka itu tadi saya sampaikan.
Semua mesin pompa kita.
Sudah hidup semua misalkan.
Kalau tidak hidup, apa sih kendalanya?
Kan bisa kita carikan jalan keluarnya.
Embung-embung kita sudah maksimal atau belum?
Menampung air-air lingkungan itu.
Kalau belum, bagaimana kita
Untuk bisa kita maksimalkan, kan gitu loh.
Jadi sifatnya hanya itu.
Makanya saya katakan kita pageri kepada teman-teman.
Kita jangan membuat gaduh politik.
Tapi kita buat gaduh.
Tapi gaduh untuk melayani warga Jakarta.
Khususnya untuk pengentasan persoalan banjir.
Sebanyak 270 warga korban banjir.
Resmi melayangkan gugatan class action.
Kepada Gubernur Anies Baswedan.
Anies dianggap tidak becus.
Menangani dan mencegah banjir.
Yang melanda ibu kota di awal tahun 2020.
Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia.
Juga menuntut ganti rugi.
Kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Karena banjir menyebabkan sejumlah
Mal berhenti beroperasi. Sedikitnya 270 warga korban banjir Jakarta di awal tahun 2020 resmi mendaftarkan gugatan class action ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Senin 13 Januari. Gugatan tersebut dilayangkan.
Sistem peringatan dini mengatasi banjir. Setelah melalui proses verifikasi dan pendataan,
Total kerugian warga mencapai

Warga menuntut pemerintah provinsi.
Memberikan ganti rugi.
Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta,
Gugatan class action adalah hak warga DKI.
Ia juga menyarankan.
Tidak saling menyalahkan.
Dan duduk bersama pemerintah pusat.
Mencari solusi persoalan banjir.
Saat kering kelontang.
DKI tidak ada alat turun untuk bagaimana.
Bagaimana kotor dibersihkan.
Gitu loh. Ini nggak ada.
Saya pikir saya minta kepada.
Pak Gubernur dan Pak.
Kemarin saya melihat terbatas.
Dan saya juga menyarankan kepada Pak Gubernur.
Apa yang disarankan oleh Pak Presiden?
Dicermati dulu, jangan dibantah.
Jangan kalau memimpin.
Wilayah asal beda.
Gayanya nggak bisa.
Yang baik teruskan.
Saya juga pimpinan sebagai Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Ini yang saya mengimbau kepada beberapa kali.
Kepada Pak Gubernur.
Ya mungkin dia lebih pintar dari perusahaan saya.
Tapi saya juga nggak merasa dia lebih pintar.
Daripada saya juga karena penanggulangan banjir.
Kemarin itu seperti itu.
Tidak hanya melanda permukiman warga.
Banjir juga menyebabkan sejumlah
mal tidak beroperasi.
Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan.
Indonesia atau HPPBI.
Menuntut ganti rugi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun, Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta,
Mengaku belum menerima surat yang dilayangkan tersebut.
Belum ada ke saya suratnya.
Kalau APBD itu.
bagaimana kita bisa membayar sesuatu
Pengurangan.
Ya.
Belum ada surat masuk juga.
Banjir di awal tahun 2020.
Merendam setidaknya 7 kelurahan.
Dari empat kecamatan di Jakarta.
Genangan air juga berimbas pada jalan-jalan protokol.
Mengganggu jadwal penerbangan.
Dan pemadaman listrik.
Banjir besar yang menerjang pada 1 Januari silam.
Mendorong sejumlah warga.
Mengajukan gugatan class action.
Kepada Pemprov DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan juga di demo.
Yang memintanya turun dari posisi Gubernur DKI.
Akibat gagal mencegah banjir di Jakarta.
Namun di sisi lain.
Ada kubu yang juga membela Anies.
Dua kubu bahkan menggelar aksi unjuk
Rasa bersamaan di depan Balai Kota.
Apakah Anies Baswedan memang pantas?
Bertanggung jawab sepenuhnya atas banjir.
Di DKI Jakarta dan layak diturunkan.
Atau memang ini hanya motif politis belaka?
Kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber.
Yang sudah hadir bersama saya di studio.
Pada malam hari ini ada Mbak Fahira Idris.
Selamat malam Mbak Fahira, terima kasih sudah hadir.
Ada Mas Eko Kuntadi.
Penggiat media sosial yang selalu mengkritik.
Pak Gubernur nih kalau kita lihat di akun Twitternya.
Wajar kan kalau mengkritik.
Dan ada Mas Adi Praitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Selamat malam Mas Adi, terima kasih sudah hadir.
Mbak Fahira, ini kan soal gugatan class action ya.
Dari tadi kan kita soalnya udah mendengar.
Berita soal gugatan class action ini.
Sudah ada 247 warga yang teridentifikasi.
Ini semacam warning, peringatan.
Terhadap Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan?
Ya, ini menurut saya cara cerdas.
Karena artinya mereka melakukan ini.
Melalui jalur yang jelas.
Koridor hukum yang jelas.
Dibandingkan dengan kemarin ada.
Yang demo menurut saya.
Itu sangat tidak cerdas dan terkesan norak.
Karena isunya sudah digoreng.
Menjadi banjir, kemudian menjadi.
Ingin menurunkan Anies Baswedan.
Kalau class action saya sangat setuju ya.
Diajukan saja semua persyaratan dan lain sebagainya.
Nanti kan pengadilan yang akan menentukan.
Apakah memang patut ganti rugi?
Atau mungkin dinyatakan ya.
Tidak ada permasalahan hukum.
Anda menyebut demonstrasi warga yang kemarin itu norak.
Padahal kan mereka yang demonstrasi itu.
Warga DKI yang kebanjiran juga.
Apakah kemudian demonstrasi itu disebut sebagai
Salah satu bentuk penorakan, Mbak?
Kalau kita baca berita ya.
Saya baca berita nih kemarin.
Pendemo yang kemarin itu banyak yang ngamuk.
Teriak karena kurang uang makan dan transport.
Terus katanya Mbak Dewi.
Karena mereka bubar ya.
Mbak Dewi Tanjung di sini ya. Tanjung minta.
Baju, uang makan, transfer balik.
Jadi pertanyaan saya itu warga atau.
Orang yang dikirim untuk sekedar.
Sekedar informasi sebetulnya.
Kita mengundang Dewi Tanjung.
Politisi PDI Perjuangan.
Ataupun tidak bisa hadir.
Nah, makanya ada perwakilannya.
Ada Mas Eko Kuntadi. Mas Eko Kuntadi.
Sebagai.
Yang suka mengkritik ya.
Memberikan kritik terhadap Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anda melihat demonstrasi yang kemarin itu.
Menurut Mbak Fahira itu norak.
Kalau gugatan class actionnya tuh.
Isunya disangkutkan dengan penurunan Anies ya.
Kalau masalah warga mau demo.
Tentang banjir, saya nggak ada masalah.
Tapi karena isunya mau menurunkan Anies.
Itu menjadi masalah bagi saya.
Oke, dari mulai gugatan class action dulu. Itu tepat nggak?
Sebetulnya warning nggak buat gubernur?
Kalau demo kan biasa ya. Problem.
Karena memang mungkin ruang aspirasinya tertutup.
Dulu sebelumnya orang bolak balik ke balai kota biasa aja.
Pagi-pagi datang, ada gubernurnya.
Sekarang karena nggak ada lagi ya mereka demo lah.
Jadi ketika ruang aspirasi tertutup.
Mereka mengekspresikan dengan demo.
Itu adalah bagian dari demokrasi.
Menurut saya wajar. Demonya tapi meminta gubernur mengundurkan diri.
Atau turun itu wajar-wajar saja betul.
Ya nggak wajar kalau banjir meminta gubernur.
Jadi presiden itu nggak wajar.
Tapi kalau Jakarta banjir.
Meminta gubernur turun itu yang wajar.
Oke, tapi kalau gugatan class actionnya.
Menurut Anda itu sesuatu yang memang warning ya?
Kepada Gubernur DKI bahwa ini peringatan keras sebetulnya dari warga.
Oh iya, ini warga banyak yang dirugikan.
Kerugian sampai 10 triliun.
Ada korban jiwa dan lain-lain.
Wajar kalau kemudian dianggap bertanggung jawab.
Terhadap semua kerugian warga.
Dan warga mengajukan gugatan.
Jadi kalau gugatan, demo dan lain-lain.
Sebagai ekspresi protes menurut saya adalah.
Bagian dari cara warga mengkoreksi gubernur.
Oke, Mas Adi, Anda melihatnya ini.
Kalau gugatan class action.
Dua-duanya sepakat bahwa ini memang.
Cara yang benar, cara yang sesuai dengan.
Jalur hukumnya gitu.
Tapi kalau demonstrasi ini ada perbedaan pendapat nih.
Demonstrasi sebetulnya kan sering terjadi ya.
Baik di istana ataupun di DPR.
Ini kemudian menurut Mbak Fahira ini menjadi norak.
Karena meminta gubernur diturunkan.
Kalau subtansi demonstrasinya.
Tapi jangan dibawa ke mana mana.
Kemudian kalau ada yang rugi kemudian diganti.
Jangan sampai misalnya ada yang minta untuk turun.
Tapi memang logika demonstrasi.
Seringkali tidak terkontrol.
Sekalipun misalnya isunya soal banjir.
Itu bisa ke mana mana.
Minta turun lah, bertanggung jawab dan semacamnya.
Ini bagian dari dinamika lapangan.
Saya aktivis hampir 10 tahun.
Jadi kalaupun toh misalnya dulu zaman Mega, SBY dan Gus Dur.
Demo nolak kenaikan BBM.
Ujung-ujungnya turun mereka.
Oke, jadi ini sebetulnya wajar-wajar aja.
Seterusnya yang paling penting.
Yang demo itu nggak perlu dilaporkan dan ditangkap.
Itu yang norak sebenarnya.
Itu untuk kemarin nggak ada yang dilaporkan dan nggak ada yang ditangkap ya?
Kita berharap nggak ada yang melakukan begitu.
Saya memuji Polres Jakarta Utara dan Polda Metro Jaya.
Kemarin mereka artinya menggiring supaya tidak terjadi keributan.
Kemudian mereka ditempatkan di patung kuda.
Itu menurut saya luar biasa.
Tapi Mbak Faira, Anda melihatnya demonstrasi ini tuh bermuatan politis tidak sih?
Terlalu banyak isu-isu yang dibawa dan tidak jelas.
Yang dibawa juga kalau saya mau lebih jahat kemarin.
Atau bukan jahat ya, iseng ya.
Ini benar apa tidak?
Tapi kan saya kan nggak tega juga seperti itu.
Tetapi muatannya sangat politis dan terkesan ingin mendowngrade Pak Anies Baswedan.
Karena kan mereka mesti tahu bahwa persoalan banjir di Jakarta ini kan kompleks.
Bukan hanya satu penyebabnya, lintas sektoral, lintas wilayah gitu kan.
Jadi kalau hanya menyalahkan Pak Anies.
Menurut saya sangat keliru.
Terus kemudian juga tidak paham persoalan.
Ya agak bodoh sedikit lah.
Mas Eko, Anda melihatnya ini demonya bermuatan politis apa enggak?
Karena kan Mbak Faira tadi bilangnya ini sangat bermuatan politis.
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Mas Eko, menurut Mbak Fahira ini sangat bermuatan politis.
Itu gimana menurut Anda?
Ya, namanya demonstrasi ya.
Pasti ada nuansa.
Yang demonstrasikan bagi ekspresi politik sebetulnya salah satunya.
Yang nggak wajar itu yang bermuatan politis adalah.
Saat warga Jakarta kebanjiran.
Mereka nuntut gubernur.
Ada orang yang justru membela gubernur, itu politis.
orang yang nuntut gubernur karena kebanjiran nggak politis
Ada warga yang kecewa kemudian ditunggangi artinya oleh kepentingan partai politik.
Bahwa ekspresinya lewat demo itu merupakan ekspresi politik.
Problemnya adalah problem banjir.
Nah, ini adalah mereka korban banjir yang demo.
Yang politik itu Jakarta banjir yang bertanggung jawab gubernur.
Ada orang yang demo membela gubernur, itu politik.
Mbak Faira, Anda membela gubernur menurunkan Bang Japar, Bang Japar loh.
Kita sama sekali tidak politis.
Karena kan isunya kan mau menurunkan gubernur.
Kami para relawan, ormas yang saya bentuk tahun 2017 itu kan memang untuk Pak Anies.
Dulu kan. Jadi kita merasa ada yang menurunkan.
Ya kita merasa harus menjaga.
Kita koordinasi dengan polisi.
Polisi bilang boleh ya, oleh karena itu kita membarikade dan.
Bukan hanya Bang Japar.
Ada Bamus Betawi, Forkabi, Brigade 411, GL Pro, mana lagi Brigade 08, banyak kok jumlahnya 1.000.
karena kita pikir yang mau datang dua ribu
Kan yang mereka bilangnya kan yang datang banyak.
Ternyata mereka datang hanya 100 orang.
Oke, jadi lebih banyak dari kubunya yang mendukung dong jadinya kan kalau kita lihat di.
Wajar dong yang mengerahkan ketua DPD.
Lebih kuat itu.
Itu ada permintaan nggak sih sebetulnya dari Pak Gubernur?
Mbak Faira tolong dong dibantu nih dikawal.
Tidak pernah telepon, WA atau menghubungi gubernur untuk melakukan hal itu kemarin.
Itu inisiasi dari Hati Nurani.
Kita tuh benar-benar takut mereka melakukan anarkisme.
Kan mau menurunkan gubernur nanti dipecahin lah.
Mungkin dinding dan lain sebagainya kita takut.
Jadi kita barikade dan alhamdulillah itu tidak terjadi.
Tapi kan ada polisi di sana, kenapa harus khawatir kemudian gitu?
Kita percaya sekali dengan polisi.
Makanya kita bilang kalau terjadi chaos itu sudah tanggung jawab polisi.
Kita menangani yang lain.
Kita membarikade saja, kita menjaga.
Dan ingin memperlihatkan juga bahwa.
Yang mendukung program-program banjirnya gubernur juga banyak, nggak hanya mereka.
Apalagi Mbak Dewi kan bilang bahwa seluruh warga DKI Jakarta ingin menurunkan gubernur DKI Jakarta.
Seluruhnya itu seberapa?
Orang, ada datanya atau enggak gitu.
Mas Adi, Anda melihatnya ini memang demo bernuansa politis.
Akibat buntut rasa kecewa kekalahan di Pilgub DKI yang belum selesai.
Dan ada relawan yang mengawal atau gimana sih, Mas?
Ya, banyak hal yang bisa dijelaskan.
Yang jelas demo itu tidak mungkin tujuannya ingin masuk surga.

tidak mungkin tujuannya ingin masuk surga
Ada yang ngajak, ada yang memprovokatori, ada yang memfasilitasi dan menyediakan logistik.
Logistik itu apa? Ada rokok, ada makan, ada bensin.
Nggak ada yang lillahi ta'ala.
Yang satu-satunya tidak politis adalah sholat kalau saat ini.
Majlis taklim sekarang serba politis, tahlilan juga serba politis.
Karena diarahkan untuk mendukung salah satu kandidat.
jadi jangan pernah alergi dengan istilah demo itu politis
Dengan istilah demo itu politis.
Jangan pernah takut dengan demo itu dituding politis.
Semuanya politis memang.
Apa tujuannya? Tentu bagi orang yang ingin mengkritik Anies adalah orang orang yang
Misalnya tidak happy dengan penanganan Anies soal banjir Jakarta.
Atau memang karena ada nuansa pilkada DKI Jakarta yang nggak pernah selesai.
Dan yang paling penting adalah bicara Anies dan DKI Jakarta.
Menjadi satu komoditas politik yang gurih gurih nyoy.
Menuju ke 2024. Artinya ini salah satu cara untuk menggoyang gubernur DKI gitu.
Kalau saya sih berpikirnya kenapa sih pendukung Jokowi, pendukungnya Anies.
Nggak nyatuin aja gitu.
Bagaimana kemudian berpikir menyelesaikan soal banjir Jakarta.
Korban korbannya ini apa yang harus kita lakukan.
Padahal kalau kita melihat banjir di sekitar Jakarta juga jauh ekstrim.
Di Ciledug teman teman saya juga begitu, di BSD juga begitu.
Tapi memang karena ini bukan komoditas seksi.
jadi tidak ramai

sudah tidak ada

Mengacu ke pernyataannya Mas Adi bahwa banjir-banjirnya itu bukan hanya terjadi di

Di daerah-daerah lainnya gitu loh.
Kenapa kemudian disalahkan sepenuhnya itu Gubernur DKI Jakarta?
Dan para pengkritik tuh memang melihatnya ini kesalahan sepenuhnya dari gubernur DKI.
Karena dilihat siapa gubernur yang nggak bisa kerja kan.
Jadi mereka ekspresinya jauh lebih keras kan.
Bahwa ini ada naturalisasi, normalisasi, kita nggak penting sama teori itu.
Yang penting dikerjain.
Sehingga berdampak nggak berdampak banjir yang luar biasa pengaruhnya.
Itu problemnya sebetulnya.
Jadi kenapa rame Jakarta? Ya karena kinerja gubernurnya yang dilihat publik berantakan.
Tapi pada tahun 2014 saat Pak Jokowi jadi gubernur.
Anda dan juga teman teman Anda kenapa tidak berdemo juga untuk menurunkan Pak Jokowi pada saat itu?
Kan pada saat itu Bundaran HI dan juga Tamrin banjir.
Kenapa? Bundaran HI dan Thamrin banjir, oh banyak juga yang protes kok.
Oke, tapi kan tidak sampai meminta agar gubernur pada saat itu untuk turun.
Penanganannya jelas, ada progres penanganannya, bukan cuma teori.
Jadi gini, bencana itu terjadi apabila ketika sudah ditangani dengan jelas.
Kemudian penanganannya ini curah hujan terlalu tinggi.
Tapi sudah ada penanganan dan tetap banjir, itu bencana.
Tapi kalau nggak ditangani sama sekali, hujan, banjir itu bukan bencana.
Itu konsekuensi dari kebodohan.
Oke, Mbak Fahira silakan. Tidak ditangani sama sekali kalau menurut Mas Eko.
Sama sekali. Justru kalau saya.
Lihat datanya, bahkan saya mencatat ya, justru penanganan banjir terbaik itu di 2020.
Ini kita baca datanya ya.
Waktu 2013.
Ya, saya bawa saat Pak Jokowi jadi gubernur ya.
Saat itu curah hujan hanya 100 mm per hari.
RW yang tergenang 599 ya. Luas area yang tergenang 240.
Area strategis Bundaran HI, Sudirman Thamrin terendam.
Masih ingat ya.
nah jumlah pengungsi sembilan puluh sembilan ratus tiga puluh sembilan
Jumlah alokasi pengungsian 1.000.
Waktu surutnya tahu Mbak 7 hari. Oke.
Waktu Ahok jadi gubernur, curah hujan meningkat 277 mm per hari.
RW yang tergenang meningkat.
Terus kemudian luas area yang tergenang juga meningkat.
Area strategis Bundaran HI, Thamrin, Istana terendam banjir.
Kemudian jumlah pengungsi menurun 45.813 orang.
Dan lokasi pengungsian juga turun, hanya 400.
Tetapi waktu surutnya, Mas, tetap 7 hari.
Nah, 2020 saat Gubernur Anies ya, curah hujannya meningkat sangat tinggi, 377 mm per hari.
Tertinggi dalam 154 tahun, bayangkan ya.
Area yang tergenang hanya 390 ya.
Luas area yang tergenang turun drastis hanya 146.
Area strategis Bundaran HI, Thamrin, Istana tidak banjir.
Karena ada pelebaran trotoar, gorong-gorong diperbesar ya.
Drainase kemudian diperbaiki bawahnya.
jumlah pengungsi turun drastis hanya tiga puluh satu dua ratus tiga puluh dua
31.232. Jumlah lokasi pengungsian turun.
Surutnya berapa lama, Mbak?
Waktu surut 4 hari.
Oke, Mas Eko bagaimana ini kalau lihat perbandingannya ini datanya rigid sekali.
pak jokowi itu di lantik dua ribu dua belas akhir gitu loh

2013 Januari banjir.
Iya, baru berapa bulan itu yang pertama.
Yang kedua, bahwa kondisi tidak banjir sekarang karena memang ditangani pada periode sebelumnya, gitu loh.
Yang saya pertanyakan gini, bukan soal ininya, tapi apa yang dikerjakan Gubernur Jakarta selama 2 tahun ini. Oke.
Naturalisasi misalnya atau normalisasi kali, Pak Basuki kemarin bilang dari 33 km yang sudah dikerjakan baru 16.
dan ini dikerjakan pada zaman gubernur jakarta
Yang sekarang nggak dikerjakan lagi. Gitu.
Tapi jangan lupa Pak Ahok bilang kan penanganan Pak Anies baik tahun ini.
Dan juga.
Itu statement politik. Oke. Biar happy happy lah.
Gini, kalau bicara naturalisasi, normalisasi ya.
Normalisasi saya buktikan sendiri waktu susur sungai bersama Bang Lantur di Condet.
Itu pada saat banjir ya banjir juga.
Jadi memang naturalisasi menurut pandangan saya lebih baik.
dan lahan yang sudah dibibaskan kan sekitar satu ratus delapan belas
118, nah itu akan lebih banyak lagi.
Terus kemudian juga vertical drainase.
Kan sudah mulai tuh di wilayah-wilayah Pemprov.
Nanti bahkan sudah keluar kemarin instruksi gubernur nomor 131 tahun 2018.
Tentang percepatan pembangunan drainase vertikal akan dibangun.
1,8. Kapan keluar?
Instruksi gubernur itu kapan?
2018. Itu baru kemarin.
Anies sudah 2 tahun jadi gubernur. Oke. Ya, tapi kan.
Prosesnya agak lama Mbak kalau menurut Mas Eko.
Tetapi kan sudah dimulai.
Pembangunannya sudah dimulai ya.
Terus jadi artinya kan penanganannya sudah cukup baik lah menurut saya.
Terus jangan lupa tahun 2019, Mas Eko.
Pak Anies itu membuat 53 taman maju bersama.
Jumlahnya di total sekitar 5.000 meter persegi.
Itu juga kan daerah resapan juga.
Ini Mas Adi kalau melihatnya kan ini sangat teknis sekali penjelasan yang diberikan oleh Mbak Fahira ya.
Tapi Mas Eko tadi menyanggahnya ya itu tadi beberapa.
Bahwa normalisasi itu setelah 2 tahun.
Kenapa instruksi gubernur baru keluar?
Setelah 2 tahun menjabat.
Nah, kalau dilihat secara umum.
Sebenarnya orang itu sebel ke presiden.
Sebel ke Men UPR ya.
Dan gubernur-gubernur yang wilayahnya kena banjir.
Kenapa Anies yang kemudian menjadi satu satunya orang yang dibully?
Karena Anies komentarnya rada rada nyebelin memang.
Dibandingkan dengan gubernur Jawa Barat.
Dengan Gubernur Banten yang merupakan hulu-hulu dari.
Betul, komentarnya itu nggak ada yang nyebelin.
Anak kecil suka tuh sama banjir.
Ya tentu orang sebel gitu.
Atau misalnya ketika ditanya tentang bagaimana strategi mengatasi banjir.
Pak Anies jawabnya nanti yang lain nyontek loh.
Kan agak repot.
Satu statement yang menurut saya agak sedikit kurang sensitif terhadap.
Berarti pola komunikasinya harus diperbaiki. Gitu.
Mestinya Pak Anies cukup diam.
Pura-pura tidur di tenda gitu ya.
Makan pagi, sarapan pagi dengan korban yang ada.
Seakan akan dia sudah melakukan apa hal yang.
Sedang menjadi pertanyaan banyak orang.
Oke, Mas Eko, Anda.
Oke. Sebentar, sebentar kita tahan Mas Eko.
Anda merasa bahwa pola komunikasi gubernur yang sekarang ini
Agak sedikit menjengkelkan bagi sebagian warga.
Jangan dijawab dulu, Mas, kita akan kembali saat lagi.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Bicara banjir Jakarta.
Sempat terjadi perbedaan pendapat antara
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menteri Basuki menekankan normalisasi.
Yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Sementara Anies Baswedan.
Menyatakan apa pun yang dilakukan di daerah pesisir.
Tidak akan berfungsi jika tidak ada pengendalian dari daerah pegunungan.
Di selatan Jakarta.
Kita dengarkan kembali apa perdebatan antara Menteri Basuki dan Gubernur DKI Anies Baswedan berikut ini.
Namun, mohon maaf Bapak Gubernur.
Selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat.
Insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi.
Nah, ini kita harus, gubernur akan diskusikan.
Untuk membuat program itu.
Saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta.
Tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan.
Di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak?
Staf khusus Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Firdaus Ali di CNN Indonesia menjelaskan mengenai
Duduk persoalan beda pendapat antara Menteri Basuki dan Gubernur Anies.
Tentang normalisasi sungai.
Menurut Firdaus, Gubernur Anies Baswedan sepertinya enggan.
Meneruskan proyek normalisasi yang disepakati gubernur terdahulu.
Apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak Fir?
Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki.
Yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta dengan pemerintah pusat.
Pada tahun 2013, pasca banjir 2013 itu adalah.
Kita akan menangani masalah tata kelola air kita di Jakarta.
Dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat karena lintas provinsi.
Bernegosiasi dengan kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya.
Kita memberikan dorongan untuk mengendalikan tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi.
Dari ruang resapan ke ruang binaan yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi ya.
Yang kedua adalah kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta itu adalah.
Membereskan saluran, di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu sudah mengalir lancar.
Sampai ke muara tadi.
Yang disebut dengan normalisasi.
Sepanjang 33 km dalam tahap awal tadi.
Tiga km itu semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
Semua, semua DKI semua.
Ya, dan itu tanggung jawabnya Pemprov DKI Jakarta sesuai dengan kesepakatan awal.
Untuk membebaskan lahan kiri dan kanannya.
Pemerintah DKI Jakarta pada sampai tahun 2017 sangat komit sekali.
Untuk membebaskan lahan tadi.
Ya, itu yang menyebabkan bahwa.
Kita berhasil mencapai 16 km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies.
Beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi sehingga kemudian tidak mau ya membebaskan lahan.
Untuk sisa yang 17 km tadi. Gitu.
Hambatannya karena memang berat sekali.
Negosiasinya mahal sekali atau perbedaan policy sebenarnya?
Waktu yang 16 km pertama kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau.
Dengan pola normalisasi dia mau naturalisasi, dia nggak mau bebaskan.
Mas Eko, itu bentuk salah satu pola komunikasi yang buat jengkel nggak sih para pengkritik?
Karena kan tadi Gubernur Anies tuh dengan terang-terangan.
Membantah Menteri PUPR gitu.
Di depan umum, di depan wartawan.
Kan gini, kalau kita lihat tadi ya jelas ya.
Bahwa persoalan penanganan banjir ini sudah ditangani integral.
Dari hulu pemerintah pusat, hilirnya kemudian bagaimana normalisasi.
Itu sudah ditangani dengan perencanaan yang matang.
Jika ini semua jalan, maka banjir Jakarta akan bisa tertangani dengan baik.
Tiba-tiba di tengah-tengah ya ada orang gubernur yang merubah rencana itu.
Kalau seandainya dijalankan dengan baik, dengan perencanaan yang utuh, selesai.
Tadi Pak Anies kan juga bilang kalau hilirnya ditangankan, hulunya ditangankan dengan baik gitu loh.
Tapi tiba-tiba diubah.
Ini yang menjadi penyebab sekarang banjir Jakarta lagi.
Kalau ini tidak diteruskan.
Sementara ini rencana besar sudah dijalankan, percuma.
Oke, Mbak Faira sepertinya alergi dengan plan yang sudah dibuat oleh gubernur terdahulu.
Ini gimana sih Mbak?
Jadi saya setuju dengan Mas Eko kan tadi bilang.
Kalau semuanya dilakukan ya, pemerintah pusat, pemprov, kabupaten melakukan itu baik dan benar.
Tetapi permasalahannya ada juga yang belum dilakukan oleh pemerintahan pusat.
Jadi tidak bisa menyalahkan hanya.
Dam udah dibangun loh di Ciawi itu.
Oke, sebentar Mas, contohnya apa nih?
Kita mesti tahu dulu ya, ini konstruksi Bogor ya, ini Jakarta.
Artinya apa? Kita mesti tahu ratusan tahun dan ribuan tahun yang lalu memang Jakarta ini limpahan airnya dari Bogor.
Tapi kan dulu di Bogor, Depok ini kan belum ada perumahan.
Sekarang di Bogor perumahan padat, Depok juga lebih padat lagi ya, itu menjadi salah satu.
Di wilayah ini dulu Belanda membangun 800 waduk.
Sekarang yang tinggal tersisa.
200. Nah, artinya kan tidak di maintenance juga.
Oke, oleh pemerintah pusat.
Itu menjadi salah satu penyebab juga menurut saya.
Nah, jadi poinnya adalah nggak bisa kita menyalahkan gubernur sepenuhnya.
Jangan lupa Jabodetabek dilalui oleh 13 sungai, Mbak.
Bayangkan, itu tanggung jawabnya Pemprov.

Harusnya ada waduk Ciawi dan Sukamahi di Kabupaten Bogor yang harusnya dibangun oleh pemerintah pusat.
Sampai saat ini belum selesai.
Makanya saya setuju dengan Pak Jokowi yang mengatakan bahwa.
Banjir di Jakarta akan lebih baik bila ditangani pada saat saya menjadi presiden.
Nah, jadi kita nanti tinggal tunggu realisasi dari Pak Jokowi.
Oke, tapi kita kembali nih ya ke subjek utamanya.
Pak Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tadi sudah dikatakan oleh Mas Adi, harusnya ada perbaikan pola komunikasi sebetulnya dari gubernur sehingga warga itu.
Kemudian tidak merasa jengkel gitu dengan reaksi reaksi dari gubernur.
Sehingga mungkin kalau misalnya reaksinya tidak seperti itu, class action juga tidak akan masuk sebetulnya, Mbak.
Itu disadari nggak sih?
Kalau menurut saya mungkin karena gini, saya mengerti juga, saya paham ya.
Kenapa mungkin kadang kadang Pak Anies mengungkapkan sesuatu yang menurut saya lucu.
Bukan menyebalkan sih, lucu.
Karena beliau mendapatkan tekanan yang begitu besar dari kelompok orang yang selalu setiap hari tiada henti 24 jam.
Masif, terstruktur ya.
Selalu membuli beliau.
Jadi kadang-kadang menurut saya beliau itu sedang bercanda, nggak serius-serius amat lah.
Tapi gubernur-gubernur yang lain seperti Gubernur Jawa Barat, Gubernur Banten slow-slow aja, cool-cool aja gitu.
Mereka tidak diserang. Jangan lupa, mereka tidak pernah diserang, yang diserang hanya Anies.
Semua hoax yang ada, gambar-gambar yang terjadi di Bogor, di Bekasi itu semua disalahkan Anies.
Jadi memang ya itu manusiawi lah kalau Pak Anies bisa berkata seperti itu.
Kayak telur sama ayam lah.
Diserang dulu baru ngomong ngaco.
Atau ngomong ngaco dulu baru diserang kan gitu kan.
Ini kayak telur sama ayam.
Tapi mudah-mudahan kalau Kemampuan Pak Anies itu memang.
Kalau Pak Anies hari ini melihat pembicaraan kita, mudah-mudahan menjadi masukan yang baik.
Kemampuan Pak Anies yang paling hebat ini dia ngeles lebih cepat dari bayangannya sendiri.
Oke, Mas Adi, ini sebetulnya menjadi ujian politik nggak sih?
Sebetulnya bagi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, karena kan ini class action pasti akan panjang ya prosesnya gitu loh.
Ada gugatan juga dari para pengelola mal di Jakarta. Ini kan sebetulnya akan menjadi sandungan-sandungan politik buat dia di masa yang akan datang.
Betul, yang paling penting sebenarnya bagi Pak Anies dan pendukungnya mampu menjelaskan apa yang sudah dilakukan sebagai upaya rekayasa menanggulangi banjir yang cukup luar biasa.
Ini di luar kewajaran memang banjir ini.
Kalau sudah ada data data yang bisa dipertanggungjawabkan, apakah naturalisasi, normalisasi yang nggak kelar kelar itu.
Sebenarnya apa yang sebenarnya bisa diukur sebagai bagian mengentaskan kasus banjir itu satu.
Yang kedua, kalau semua upaya sudah dilakukan, gorong gorong diperlebar, kemudian ada normalisasi.

Pak Anies sejak awal tidak menyanyikan data apa yang kemudian dia mampu endorse kepada publik.
Jadi ada misinformasi ya.
Betul, apalagi misalnya Pak Menteri BOPR ngomong, ini ada 33 km yang perlu dinormalisasi.
Baru yang kelar zamannya Ahok 16, kenapa nggak dilanjutin?
Kan itu yang sebenarnya perlu dijawab. Oke, kita tidak perlu lanjutkan yang 16 kilo.
Tapi ada upaya upaya lain, misalnya gorong gorong dan semacamnya.
Apalagi misalnya Pak Anies memang telanjur tidak mau menggusur rumah rumah yang ada di sungai.
Itu menjadi suatu hal yang dilematis sebenarnya yang perlu diperjelaskan kepada publik.
Kan endingnya orang nggak tahu data data dan angka angka.
Perdebatannya adalah bagaimana banjir nggak terulang seperti yang tahun baru itu.
Yang kedua, korbannya ini kemudian bisa dibantu dengan baik.
Artinya Anda melihat bahwa Pak Anies ini tidak mau melakukan
Relokasi terhadap warga bantaran sungai karena takut diserang seperti pendahulunya.
Gitu. Ini akan menjadi sandungan politik yang paling besar sebetulnya.
Betul, kan mazhabnya beda.
Kalau Mbak Uni bilang Pak Anies banyak kok yang dilakukan.
2 tahun ini selain memang misalnya membangun opini dan pendapat aja.
Nggak pernah tuh Pak Anies bekerja.
Kan dua mazhab ini yang sebenarnya terbelah saat ini, Mbak.
Besok ada demo, besoknya juga akan ada yang mendukung.
Persis seperti zamannya Pak SBY.
Demonstrasi menolak kenaikan BBM.
Tapi besoknya begitu banyak spanduk di Jakarta.
Terima kasih Pak SBY, ekonomi kita sudah membaik.
Dan itu sepertinya polanya akan terjadi di Jakarta.
Jadi Mas Sampai nanti ke 2024. 2024.
Jadi Mbak Dewi Tanjung, Mas Eko.
Semakin keras menyerang Anies.
Semakin keras bola pembelaan yang akan dilakukan oleh Mbak Uni.
Mazhabnya sudah beda.
Mas Eko, itu seperti itu ya. Ini akan menjadi yang cukup besar gitu kepada. Kalau saya sih
Ini ada demo orang Pak Anies Jakarta banjir, ada lagi yang demo.
Terima kasih Pak Anies, Jakarta banjir.
Ini kan aneh gitu loh.
Satu demo ini Jakarta banjir tolong kami.
Satu, terima kasih Pak Anies, Jakarta banjir gitu. Tapi kalau
Demonya seperti itu.
Tapi itu sudah terjadi dari zaman Pak SBY dulu. Artinya.
Itu memang ada fenomena dukung dan juga menyerang.
Ada loh baca spanduknya.
Banjir air adalah berkah.
Dan itu spanduk yang kemarin ada di pendukungnya Pak Anies.
Bayangkan ada orang yang rumahnya tenggelam.
Ada satu sisi banjir air adalah berkah.
Semestinya nggak harus begitu.
Kalaupun mereka mau mendukung Pak Anies, nggak harus begitu.
Tidak harus mentertawakan korban.
Mereka punya empati lah.
Pak Anies menunjukkan empatinya pada korban gitu loh.
Itu yang penting.
Itu tidak dilakukan oleh para pendukungnya beliau kan?
Para pendukungnya Pak Anies dari yang dibawa sama Mbak Fahira.
Di banjir 4 hari kemarin itu langsung turun.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri dan juga saya sebar di medsos saya.
Upaya-upaya yang dilakukan Pak Anies ya.
Di dinas dinas sosial bagaimana mereka.
Membuat dapur umum, bahkan relawan-relawan tuh membantu.
Bang Japar turun juga ke dapur umum ya.
Bantu, tidak ada warga yang tidak dapat makan dan lain sebagainya.
Semuanya tertangani, masalah kesehatan dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya permasalahannya kadang apa yang dilakukan Pak Anies ini tidak di cover media.
Ini kan permasalahan nih sekarang.
Kenapa media-media tidak mau mengcover secara masif apa yang dilakukan Pak Anies?
sehingga seolah olah pak anies tidak melakukan apa apa
Padahal Pak Anies banyak melakukan.
Ada dua dong.
Tapi ini saya penasaran sih.
Mbak Fahira ini kan sebagai senator DKI harusnya mengawasi ya.
Senator DPD.
DPD kan harusnya mengawasi ya kinerjanya gubernur.
Tapi dari tadi itu ataupun kemarin-kemarin itu lebih sering menjadi juru bicaranya.
Lebih jelas yang dijelaskan oleh Mbak Faira loh dibandingkan dengan.
senator utusannya pak anies kan ya
Artinya kenapa, apakah memang sudah dari pengawasan Anda dan juga teman-teman?
Itu memang tidak ada cacatnya atau memang harus ada yang diperbaiki sih, Mbak?
Tetap harus ada yang diperbaiki.
Upaya-upaya perbaikan juga banyak kan.
Yang harus di apa?
Misalnya kayak tadi yang sudah dilakukan kan.
Masih banyak lagi yang mesti dilakukan.
Tetapi artinya saya sebagai anggota DPD memang beda dengan anggota DPRD.
Kalau DPRD kan memang mengawasi kinerja gubernur.
Kalau DPD ini kan melihat bagaimana pembangunan di DKI Jakarta.
Kalau saya memang melihat dengan kepala mata sendiri upaya-upaya dilakukan.
Jadi saya kasihan juga melihat Pak Anies dibully ya.
Artinya saya melakukan pembelaan bukan karena pembelaan yang tidak.
Yang semata-mata hanya membela tanpa.
Tanpa ada data.
Saya lihat datanya dan saya merasa saya perlu membela.
Karena yang menyerang terlalu banyak.
Yang membela Pak Anies nggak banyak loh.
Saya termasuk yang tidak banyak itu.
Banyak yang membuli Pak Anies, ini akan berlangsung terus, Mas Adi?
Sampai nanti kontestasi di pilpres atau gimana sih?
Atau ini bisa menurunkan dia nanti di tengah jalan atau gimana?
ini akan berlanjut sampai dua ribu dua puluh empat
Padahal Prabowo dan Jokowi sudah selesai.
Ini yang lain masih yang belum selesai.
Nah, jadi saya sih.
Selalu ingin mengatakan bahwa semakin banyak yang kritik dan ngebully Anies.
Sebanyak itu pula pembelaan pembelaan itu akan yang terjadi.
Ini soal data dan fakta yang ada.
Akhirnya persoalan klaim secara politik, bukan data data objektif dan ilmiah yang bisa disodorkan kepada publik.
Mas Eko bilang Anies nggak bekerja, tapi Uni mengatakan banyak bekerja.
Cuman kerjanya Pak Anies nggak ada yang dipublish.
Kan kira-kira begitu.
Ini klaim-klaim seperti ini akan terus berlanjut.
Siapa yang kuat mempengaruhi opini, maka dia akan mempengaruhi secara opini di publik ke depannya.
Tapi yang paling penting sebenarnya bagi saya adalah.
Mau Uni, mau Mas Eko, mau Anies dan tidak Anies.
Apa yang bisa dilakukan untuk Jakarta biar nggak banjir?
Itu aja sih sebenarnya.
Oke, solusinya dari pengkritik ini apa?
dari suara warga yang mengkritik
Pilkada itu kan nggak cuma terjadi di Jakarta ya.
Jawa Barat juga keras, Jawa Tengah keras.
Tapi kenapa Jakarta?
Karena gubernurnya nggak kerjanya cuma Jakarta.
Oke, tapi solusinya dong, Mas.
Masukannya apa nih kira-kira?
Masukannya gampang, gubernurnya kerja.
Warganya akan diem kok.
Kalau warganya melihat gubernurnya.
Serius, kerja, dan mereka juga akan diem.
Karena dijawab dengan data.
Jawa Barat, dan lain-lain.
Gubernurnya nggak menantang gitu loh.
Jadi gubernur harus kerja, Mbak, itu poinnya.
Supaya nggak di demo lagi untuk diturunkan gitu.
Tahu ke Mas Eko dan ke yang lain, Mbak Dewi Tanjung.
Menurut saya gubernur sudah bekerja dengan sangat baik.
Yuk kita lihat ya, kita kritisi boleh.
Tetapi tidak perlu menurunkan ya.
Dan kita buktikan bahwa memang Pak Gubernur bekerja.
Dan semakin baik.
Oke, berarti nanti kita tunggu saja.
Semoga proses demokrasinya ini tidak berlarut-larut ya.
Proses demonstrasinya tidak berlarut-larut sampai.
Kalau memang Pak Anies gubernur Jakarta ini bekerja.
Datanya perlu di share kepada publik.
Itu Mbak masukan nih, Mbak.
Dan nggak perlu ngaku ngaku bahwa bekerja kalau memang tidak bekerja itu satu.
Yang kedua, saya kira dalam politik ini beda dengan agama.
Kalau dalam agama misalnya berbuat baik itu tidak perlu diketahui orang.
Cukup Allah yang tahu.
Oke, karena itu adalah tabungan ya.
Jadi Pak Anies ngapain ini loh kerjaan saya.
Itu Mbak, itu investasi politik yang paling real adalah.
Lain pamer, naik sepeda pamer.
Kerja nggak pamer. Kan itu.
Oke, terima kasih sekali semuanya yang sudah hadir pada malam hari ini di studio CNN.
Dan semoga nanti banjir ini segera teratasi.
Apa langkah ataupun program real dari Pemprov DKI.
Terutama dari Gubernur DKI Jakarta.
Dan bagaimana hasilnya nanti gugatan class action dari warga atas Pemprov DKI Jakarta.
Dan kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.